Aku percaya pada diriku.
Suatu ketika, di desa Star Haven yang nyaman, hiduplah seorang wanita muda bernama Celeste.
Dia memiliki rambut panjang berkilau yang menjuntai.
Itu ajaib dan memberinya kekuatan luar biasa.
Sebagai seorang anak kecil, dia belum tahu bagaimana mengendalikan sihirnya.
Kau menyelamatkanku.
Andai aku bisa mengendalikan kekuatan ini dengan lebih baik.
Permata pada sisir ini terbuat dari magis.
Hebat di lautan.
Ini akan membantumu mengendalikan sihirmu.
Kau punya kemampuan untuk mengendalikan kekuatanmu, Nak.
Percayalah pada dirimu.
Semesta mencerminkan apa yang kau kirimkan.
Terima kasih telah menyelamatkanku.
Setiap hari, dia menggunakan rambutnya untuk membantu penduduk Starhaven.
Dan menciptakan ilusi.
Dan bahkan mengabulkan keinginan.
Aku berharap punya sepatu yang lebih baik.
Yang harus dia lakukan hanyalah mewujudkan kekuatannya.
Dan rambutnya akan berkilau dan bersinar seiring dengan permata di sisir.
Cerah dengan keinginan.
Dan orang-orang Starhaven memujanya dan menyebutnya.
Penyihir cahaya bintang!
Suatu malam yang indah, sekawanan burung phoenix yang bepergian memasuki desa.
Ingin beristirahat dan mencari perlindungan.
Di antara mereka ada Raze.
Phoenix muda yang kemampuan sihirnya tidak sehat.
Hebat yang lain.
Merubah bentuk adalah hal yang termudah.
Bahkan tidak bisa melakukan itu ya.
Ray selalu diejek karena kurangnya kemampuan sihirnya.
Kau mungkin Phoenix.
Tapi kau sama berbakatnya dengan ikan emas.
Dia berjalan pergi.
Dan kebetulan bertemu Celeste.
Dia memperhatikan anak-anak berkerumun di sekelilingnya.
Dia memanggil kekuatannya.
Dan permata itu menyala.
Keajaiban mengalir melalui rambut panjangnya sampai ke ujung.
Race menyaksikan dengan heran saat dia mengayunkan tangannya di udara.
dan dia menangis
Membentuk ilusi paling mempesona.
Dan menghidupkan Desire.
Terpesona oleh penyihir cahaya bintang kami?
Bagaimana dia melakukan itu?
Dia diberkahi dengan sihir yang kuat dan kebaikan yang besar.
Dia memberitahu Reis tentang rambut ajaib Celes dan kualitasnya.
Rambut ajaibnya itu bisa menjadikanku phoenix terhebat di dunia.
Oh, penyihir cahaya bintang.
Rambutmu sungguh mempesona.
Hahaha, terima kasih anak kecil.
Kau bukan dari Starhaven.
Namaku Reis dan aku.
Bisa kau mengajariku cara mendapatkan rambut ajaib sepertimu?
Aku khawatir itu tidak mungkin.
Keajaiban rambutku unik bagiku.
Oh, kalau begitu aku menginginkan kekuatan absolut.
Itu dari Phoenix.
Celeste terkejut dengan pernyataan ini.
Aku pernah dengar kekuatan itu terlalu besar dan hebat bagi siapa pun.
Dan juga cukup berbahaya.
Tapi aku membutuhkannya.
Aku tidak bisa mengabulkan permintaan seperti itu.
Celeste menjauh meninggalkan Ray sendirian, melihat dirinya kecewa.
Dia pergi kembali ke penginapan tempat yang lain menginap.
Tapi saat dia mendekati mereka, kemarahan dan rasa malunya kembali muncul.
Tidak, aku tidak bisa menghadapi mereka seperti ini.
Dia bertransformasi dan diam-diam mencari Celeste.
Dia menemukan rumahnya dan bertengger di jendela yang terbuka.
Reis tidak bisa menahan keinginannya akan sihir lebih lama lagi.
Matanya tertuju pada sihir bertatahkan permata.
Jika rambutnya tidak bisa kumiliki, akan kuambil sisirnya.
Dia mencuri sisir dan menghilang di malam hari.
Dia bertengger di pohon dan berubah.
Sekarang biarkan aku coba.
Sisir itu sudah lama menjadi milik Celeste dan telah menyerap sedikit sihirnya di dalamnya.
Namun kekuatan sihir tidak dapat dimanfaatkan tanpa niat murni Celeste.
Oh tidak, retak. Hah? Hah? Aku.
Dia terbang kembali ke penginapan.
Dan menunjukkan kekuatan barunya kepada semua.
Mereka menatap dengan sangat bingung.
Ada beberapa tipu daya di sini.
Hah, karena aku berusaha.
Dan kalian semua tidak akan pernah mengejekku lagi.
Sehingga dia tidak memikirkan konsekuensi dari memecahkan entitas sihir.
Keesokan harinya, para Phoenix meninggalkan Stairhaven sementara Celeste bangun.
Oh, ini hari yang indah.
Matahari yang indah.
Bunga yang indah.
Sisir yang indah.
Dia putus asa.
Tanpa sisirnya, bagaimana dia mengendalikan kekuatannya?
Aku ingat menyimpannya di sini.
Apa aku menjatuhkannya?
Saat dia mencarinya, dia mendengar orang berbicara.
Burung itu besar sekali.
Mereka para Phoenix.
Mereka pasti sudah berubah wujud menjadi manusia dan tinggal di sini.
Aku menginginkan kekuatan absolut itu dari Phoenix.
Oh tidak, apa dia mencurinya?
Celeste yakin Race adalah Phoenix.
Dan Reis telah mengambil sisirnya.
Saat dia melihat burung-burung yang menghilang, kepanikannya berubah menjadi tekad.
Lihat.
Dia pergi untuk mendapatkan kembali barangnya yang telah dicuri.
Tapi bagaimana aku mencarinya?
Andai aku bisa berteleportasi tanpa sisirku, aku takut menggunakan kekuatanku.
Namun tidak terlalu sulit untuk melacak keberadaan Race.
Karena penyalahgunaan kekuatan sihir telah menyebabkan beberapa hasil yang aneh.
Celeste melihat kelinci itu dan menyadari bahwa.
Dia juga bisa menanyakan petunjuk kepada hewan tersebut.
Tapi untuk berbicara dengan binatang, aku harus menggunakan kekuatanku.
Apa yang kau lakukan pada telingaku?
Oh tidak, aku minta maaf.
Apa kau tadi di sini melihat burung phoenix lewat?
Ya, aku lihat.
Dia yang menyebabkan.
Sekarang bisa kau perbaiki telingaku?
Terima kasih, kelinci kecil. Aku harus memperbaikinya.
Mungkin telah terjadi kekacauan lain.
Oh, ya ampun.
sementara itu reis mencari kekuatan
dia mencari kekuatan
Sementara itu, Reis telah menggunakan kekuatan sisirnya sedikit demi sedikit terus-menerus merusaknya.
Wuhu, teman-teman, teman-teman, lihat aku.
Ray senang dengan kekuatan baru yang dia miliki.
Tapi dengan setiap retakan, efek buruknya semakin besar.
Tubuhnya berubah menjadi batu dan dia kehilangan bentuk phoenixnya.
Kenapa aku tidak bisa berubah lagi?
Dalam semua kekacauan ini, Celeste akhirnya berhasil menyusulnya.
Saat aku menangkap kalkun nakal berwarna oranye itu, aku akan.
Hah?
Hei, jangan lari dariku. Kembalikan sisirku.
Sisir apa? Aku tidak pernah mengambil sisir.
Race, aku bisa melihat itu di sana. Kembalikan.
Tapi Reis, didorong oleh rasa takut kehilangan kekuatan barunya, menolak mengembalikannya.
Tidak, aku diolok olok oleh semuanya karena aku tidak memiliki kekuatan sebanyak phoenix lainnya.
Tidak akan kukembalikan, akan kuhancurkan sepenuhnya dan kekuatan itu menjadi milikku.
Hei teman-teman, aku kembali.
Race, kau tidak apa-apa?
Ya, tentu aku.
Reis jatuh ke tanah, dia berubah menjadi bentuk manusia dan tidak bisa berubah lagi.
Keajaiban di sisir sekarang tidak terkendali.
Teman, tolong, tolong aku, Celeste.
Celeste menyaksikan dengan ngeri ketika sihir mengelilingi Reis. Dia perlahan berubah menjadi batu di depan matanya.
Celeste, maafkan aku. Yang aku ingin hanyalah menjadi luar biasa seperti yang lainnya.
Dia melemparkan sisir padanya, tapi sisir itu hancur total.
Aku harus apa? Aku harus apa?
Kau punya kemampuan untuk mengendalikan kekuatanmu, nak.
Oh tidak, apa yang terjadi padanya?
Apa ada yang bisa kita lakukan?
Celeste menutup matanya dan fokus. Dia mengumpulkan seluruh keberaniannya dan memanfaatkan sumber sebenarnya dari kekuatannya.
Aku bisa melakukan ini. Aku mampu.
Cahaya bintang.
Aku kuat, aku percaya diri.
Maafkan aku, yang aku inginkan hanyalah menjadi kuat.
Kebaikan adalah kebajikanku.
Terima kasih, Teles.
Empati adalah kekuatanku. Aku percaya pada diri sendiri.
Tanpa menggunakan sisir, dia menyalurkan sihirnya langsung dari hatinya dan langsung ke Reis.
Keajaiban itu dipenuhi dengan cinta murni dan menghilangkan efek permata yang rusak.
Reis akhirnya berubah kembali.
Kami sangat menyesal telah menyakitimu. Kami mencintaimu apa adanya.
Reis menyadari perilakunya dan meminta maaf atas kesalahannya.
Maafkan aku, Celeste. Aku tidak bermaksud semua ini terjadi.
Kau telah memahami konsekuensi tindakanmu, Reis. Aku memaafkanmu.
Aku hanya ingin menjadi kuat seperti Phoenix sungguhan.
Hmm, ya, mungkin aku bisa melakukan sesuatu untukmu.
Sisirnya telah diperbaiki dengan kekuatan sihirnya.
Dia mengambil dan mencabut selai rambut dari kunci ajaibnya.
Hmm, semoga keajaiban gabungan rambut dan permataku memberimu kekuatan burung phoenix yang perkasa.
Segera, Reis merasakan kekuatan mengalir di dirinya, tidak seperti sebelumnya.
Sekarang kekuatan itu ada padanya.
Permata ini akan menjadi sumber kekuatanmu, Reis.
Tapi ingat, kekuatan sejati datang dari pengertian dan juga cinta.
Terima kasih, Celeste. Akan aku gunakan dengan bijak.
Reis terbang, senang dengan kekuatannya. Teman-temannya juga lebih baik padanya.
Celeste memperbaiki semua kekacauan yang menyebar karena pencurian permata itu.
Ketika dia kembali ke rumah, penduduk desa lainnya berkumpul di sekelilingnya, merasa khawatir.
Dia menjelaskan semuanya.
Kenapa kau tidak memberitahu kami? Kami akan membantumu.
Lain kali, beritahu kami sebelum kau pergi. Kami peduli padamu.
Terima kasih semuanya.
Celeste juga telah berkembang dari pengalaman itu.
Yang perlu dia lakukan hanyalah percaya pada dirinya.
Mengetahui bahwa cinta dan kebaikan adalah satu-satunya kekuatan yang cukup kuat untuk mengatasi apa pun.